Gara-gara kalian nih, jalan sampai ngesot.
Om, aku mau pipis dong, Om.
Ya udah pipis aja di situ.
Om, aku kan cewek, Om. Malu, Om.
Kalau mau pipis di situ aja.
Bangun nanti dia.
Tembak sendiri nih.
Kita harus bebasin hewan-hewan ini dulu.
Tapi tunggu dulu deh.
Kalau kita bebasin hewan-hewan ini.
Tapi kalau orangnya bangun?
Ada yang punya lem nggak?
Oh, kalau itu aku punya.
Kebetulan kemarin habis benerin Tamiya pakai lem besi.

dia welayan yoh
Tapi
ya ber pcsog
oh keburu round gue
Jangan-jangan mereka kabur.
Apa yang kalian lakukan sini ya?
Berani-beraninya kalian keluar, ha?
Kenapa anak-anak itu bisa keluar dari kurungan?
Lacinya nempel di kaki, Bos.
Ini semua gara-gara.
Bunuh gue.
Gagaknya lepas lagi.
Aduh, ini pasti kelakuan anak bandel tadi nih.
Pak Handoko itu mau beli dengan harga tinggi banget.
Itu gak kena kaki.
Aduh, gimana sih cara kita
Lepas dari sini.
Ha, ada yang punya soda?
Sama permen mentol.
Ini aku punya kok.
Emang kamu mau eksperimen apa lagi sih?
Permen-permen mentol yang aku masukin.
Kaleng bersoda membuat reaksi gas karbon di dalam minuman ini.
Minuman ini akan melepaskan dengan cepat sekali.
Sehingga minuman soda ini akan muncrat tinggi.
mereka bisa semang jangan minuman juga
Oh.
Apa? Mau ngetawain? Gara-gara kalian nih, jalan sampai ngesot.
Om, aku mau pipis dong, Om.
Ya udah pipis aja di situ.
Om, aku kan cewek, Om. Malu, Om.
Kalau mau pipis di situ aja.
Kayak dia nih, meskipun ditahan, baik, bisa akur.
Larinya jangan cepet-cepet dong.
Enggak kompak banget sih ini jadi sahabat ih.
Lo tuh ya kalau punya badan.
Gak usah gendut-gendut.
Oh, diam lo.
Mendingan sekarang kita lari.
Daripada nanti kita dikejar sama pemburu liar itu.
Bisa digandeng juga kali.
Banget sih lo.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini gombal jam berapa?
Jam 11 malam, Bos.
Iya, jam 11 malam itu namanya lari malam.
Maksud gombal bukan lari itu, Bos.
Ya bagus dong kalau anak-anak itu pengen lari.
Artinya mereka sudah pengen hidup sehat dari kecil.
Masa kita yang tua kok menghalang-halang?
Kenapa kamu masih ada di sini? Kejar!
Dika, Dika, Dika.
Lari ke mana mereka, Mbah?
Kamu kenapa ada di sini?
Kenapa kamu diem aja, kejar dong.
Kamu mau hidup kamu berakhir di polisi, di penjara, ha?
Tapi apalagi kamu sudah hampir melakukan kesalahan 3 kali hari ini.
Masih mau bilang tapi?
Bos tadi kan tahu, saya mau ngejar.
Tapi bos tahu kan, tadi saya kena jebakan pakai apa?
Ya, tapi kan udah keangkat, udah lepas.
Tadi lepas, sekarang nempel lagi. Tuh.
Ya terus gimana kalau kayak gini sekarang?
Mau nggak mau kalau ntar udah lepas, bos gendong saya.
Lah nanti kalau buat jalan nempel lagi gimana?
Gak ada harga dirinya banget ya.
Sekarang bos pilih, harga diri apa penjara?
Harga diri lah.
Nah, ya udah lepas cepet.
Nggak usah pakai ngotot.
Ini ada yang ganjel, apa ini?
Kok ditaruh di saya, gombal?
Bos berhasil, bos berhasil.
Nah, ke sana nih, Bos.
Kalau kalian tidak mau, maka saya akan tembak kalian.
Jangan. Apa sih lu?
Saatnya aku bantuin teman-teman aku.
Om, kalau mau tembak aku aja, jangan temen-temen aku.
Ada pahlawan kesiangan rupanya.
Tangannya apa itu?
Katanya mau tembak. Tembak dong.
Atau enggak kita main tembak-tembakan kayak cowboy.
Udah bos, biar cepat selesai ceritanya.
Siap, Bos. Dari 10.000, 1.000, apa 100?
Tiga aja, Mbak.
Nggak pakai bersin.
Oh, siap, Bos.
Ampun, ampun, ampun, ampun.
Penjahat ngaco kali. Masa kagak tahu sih?
Jangan tembak, jangan tembak, jangan tembak.
Ampun, ampun.
Pak, Pak, Pak.
Pak, Pak.
Iya, enggak.
Ternyata bukan hewan aja yang kamu buru.
Anak-anak pun kamu buru.
Saya cuma diajak, Pak.
Jangan lain aku kamu.
Apa?
Tolong, saya akan menjelaskan yang cerita sebenarnya, Pak.
Lo kok bisa tahu kalau kita ada di sini?
Nenek itu yang bilang.
Nenek. Nenek.
Makasih ya, Nek.
Makasih ya kita, Nek.
Makasih ya, Nek.
Makasih ya, Nek.
Gimana?
Nah, semuanya sudah siap.
Pamit dulu ya, Nek.
Nek, nanti kalau kita ke sini lagi, jangan lupa bikin ketan uli bakar lagi ya,
Eh, makanan mulu yang ada di pikiran lo. Selain makanan, apa sih yang ada di pikiran lo?
Berantem sama lo, gimana sih lo?
Pulang kok malah bercanda?
Perasaan gua kita berantem nih, bukan bercanda. Ngaco nih.
Mau bilang nenek budak?
Enggak, Nek. Kita jangan lagi, lagi, Nek. Enggak, iya, bener
Wah.

Sampai jumpa.